Hari ini ada rencana ke mana?
Kamu masih aktif kerja di luar ya?
Masa pandemi gini memang banyak sektor yang terkena dampaknya.
Cuma beberapa sektor strategis aja yang boleh beroperasi.
Tentu dengan berbagai syarat yang harus dipenuhi.
Ada sih yang beruntung masih bisa kerja dari rumah.
Tapi banyak juga yang tetap harus keluar untuk cari uang.
Kalau gitu harus didukung dengan stamina yang kuat.
Dan protokol kesehatan yang ketat.
Kamu udah bawa masker cadangan kan?
Hand sanitizer juga jangan lupa.
Jaga kebersihan dan rajin cuci tangan ya.
Aku gak akan bosen ngingetin kamu soal ini.
Jauhi kerumunan dan hindari kontak fisik dengan orang lain.
Kalau ada keperluan transaksi sehari-hari,
Mending pakai cara pembayaran non-tunai aja.
Kan udah banyak tempat yang nyediain cara pembayaran pakai QRIS.
Tinggal scan kode QRIS-nya pakai aplikasi pembayaran di handphone.
Lebih aman kan bayar tanpa bersentuhan?
Aku sadar, meski sama-sama menghadapi pandemi,
Tapi dalam menghadapi virus ini, kita harus saling jaga.
Jaga diri biar nggak ketularan.
Dan jaga jarak biar nggak menularkan sekitar.
Yuk pakai masker dua lapis.